Ri, siapa yang hamilin lo? Kan Andi di Amerika.
Biar gue samperin.
Enggak, orangnya bertanggung jawab kok.
Cuma situasinya aja yang gak segampang itu.

Lebih baik kita pulang ke Indonesia aja ya, Ma.
Daripada kita buang-buang uang Mas Haris di sini.
Aku kangen sama Riri, Ma.
Aku harus pisahkan Haris dan Riri.
Sebelum Andi tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Mas, bungkus nasi dua ya.
Maaf saya mengganggu malam-malam.
Boleh saya numpang ngamen ya?
Mas Arman jadi pengamen.
Pasti karena sekarang papanya nggak mau biayain lagi.
Karena dia nekat mau kuliah musik.
Kasian Mas Arman.
Tapi kok aneh ya?
Ke mana pun aku pergi, Mas Arman selalu muncul.
Apa jangan-jangan dia masih aja ngikutin aku?
Ih, kok dia nggak kapok-kapok ya?
Akhirnya ku menemukanmu.
Buat kamu bayarnya pakai perhatian aja.
Kayaknya dia suka sama lo tuh, Tan.
20.000. Makasih ya.
Maaf ya Om lama nggak mainnya.
Ini hasil om ngamen tadi.
Buat kalian ya.
Om, ini nggak kebanyakan?
Om ambil aja bagiannya.
Ini kan jatah Om.
Ini uangnya kalian simpan aja.
Om udah ada kok, udah banyak.
Ini, Om beliin kamu makan.
Om ke sana dulu.
Iya, itu aku bantuin mereka ngamen.
Ya, aku kasihan, aku beliin mereka makan.
Ya nggak apa-apa.
Apa, cuman aneh aja tadi aku lagi makan terus Mas Arman datang kayak.
Mas Arman itu ada di mana-mana gitu.
Mas Arman selalu ngikutin aku kan?
Kamu gak capek ngindar terus dari aku, Tan?
Aku cuma pengen berteman sama.
Ini.
Ya, tapi kan aku.
Aku gak minta lebih.
Jadi kasih aku kesempatan untuk berteman sama kamu.
Sebenarnya Mas Arman orang yang baik.
Apa salahnya kalau aku cuma berteman?
Ini langkah penting buat gue.
Siapa tahu dari teman jadi demen.
Kalau sering ketemu kan siapa tahu jatuh cinta.
Dikasih nggak kesempatannya?
Aduh, si Henry mana sih, jam segini belum pulang lagi.
Iya, handphonenya juga mati. Itu dia.
Dari tadi gue nyariin lo. Handphone lo mati kan?
Kalian ngapain di sini?
Lo tau gak sih, lo tuh udah bikin khawatir kita.
Hey, gue gak apa-apa, oke?
Gak usah khawatir, mendingan kalian pulang sekarang.
Ri, lo sakit apa sih sebenarnya?
Maaf ya jadi ngerepotin kalian.
Ri, sebenarnya lo kenapa sih? Lo pas lagi ada masalah berat kan?
Gue mau keluar kota.
Dan berhenti kuliah.
Rena, lo jangan ngaco dong, masa nuduh Riri hamil sih?
Ya, abis dari kemarin jadi pingsan terus.
Sekarang mukanya pucat dan mual-mual, itu kan ciri-ciri orang hamil.
Gak usah takut ya, kita bakal selalu ada buat lo kok.
Iya, Ri. Seberat apa pun masalahnya, lo cerita sama kita.
Nanti kita sama-sama nyari solusinya ya.
Ri, siapa yang hamilin lo? Kan Andi di Amerika.
Biar gue samperin.
Enggak, orangnya bertanggung jawab kok. Cuma situasinya aja yang
bahkan makanya enggak entertainer